Kita beralih ke mancanegara. Otoritas Singapura mengonfirmasi 41 orang di Singapura telah terinfeksi virus Zika.
Menanggapi hal tersebut, Kementerian Kesehatan bersama dengan Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia.
Melakukan sejumlah langkah untuk mengantisipasi virus Zika masuk ke Indonesia.
Selain meningkatkan kewaspadaan penyebaran virus,
Pemerintah memperketat pemeriksaan orang masuk dari Singapura di setiap kantor kesehatan pelabuhan.
Kami sudah mendapat dari Kementerian Luar Negeri, Ibu Menlu.
Mengatakan agar Zika dari Singapura kita perhatikan atau kita atasi.
Pertama yang kita atasi adalah tadi kantor KKP kita itu menjaga orang-orang yang masuk dari Singapura dengan demam.
Itu harus dilakukan pengambilan darah dan kemudian kita cek darahnya mengandung Zika atau tidak.
Dan mengisi kartu kewaspadaan, alert card namanya.
Jadi kalau positif kita tentu memanggilnya.